Sejumlah organisasi menginisiasikan pertemuan antar suku, ras, dan agama untuk memerangi alih fungsi hutan hujan tropis di Oslo, Norwegia 19 Juni kemarin.
Pertemuan ini menjadi ajang perlawanan terbuka terhadap alih fungsi lahan yang dilakukan komunitas masyarakat adat dan keagamaan di dunia.
Bertempat di gedung Nobel Peace Center, para tokoh agama dan masyarakat adat akan merumuskan strategi melawan perusakan hutan hujan tropis dunia.
Pertemuan ini diresmikan oleh Rainforest Foundation dan Raja Norwegia Harald kelima.
Pemerintah Norwegia menganggap negara maju harus menjadi bagian dari gerakan melawan deforestasi.
Pasalnya, banyak negara maju yang menjadi konsumen produk hutan sehingga ikut menyumbang kerusakan.
It is absolutely right that there has been an ignorance about how products that we use in our everyday lives are actually drivers of deforestation.
Palm oil and soy, for example. But we're also seeing consumer campaigns now against palm oil.
Oil products, which means that more and more companies, even the biggest consumer.
Goods companies globally are now saying they want to get deforestation.
Out of their supply chains. They need to focus on sustainability.
Pertemuan ini menjadi ajang kampanye bagi aktivis Indonesia untuk memperjuangkan hak masyarakat adat dan entitas keagamaan melawan alih fungsi hutan hujan.
Indonesia merupakan salah satu negara yang memiliki hutan hujan terluas di dunia.
Namun kondisi hutan terancam karena tambang dan perkebunan sawit.
These religious leaders and these indigenous peoples and these NGOs and these representatives.
Will sit down and work out an action plan for Indonesia, for Congo, for Brazil, for Colombia.
How we can unite forces so that we can protect the rainforest, because we cannot afford to lose it. So this meeting is not to make a declaration. This meeting is to make things happen on the ground. And it is quite unique that religious leaders from all faiths unite.
With indigenous people, NGO and government to protect the rainforest. Ketika pendekatan
Ke pemerintah mengalami kebuntuan, keterlibatan masyarakat adat dan keagamaan.